Anjuran pemerintah Kota Surabaya agar warganya menjaga jarak tak dipatuhi saat masyarakat antre untuk mengambil dana bantuan sosial di kantor pos Jalan Jawa Selasa pagi 12 Mei.
Ribuan orang dari tiga kelurahan di Kecamatan Gubeng, yakni Kelurahan Mojo, Gubeng, dan Airlangga, berdesakan di pintu masuk kantor pos.
Tercatat lebih dari 1.700 warga antre untuk mengambil dana bantuan sosial senilai Rp600.000.
Salah satu penerima BLT mengatakan mendapat nomor gelombang kedua dan tak mau berkerumun.
Ia menyatakan takut tertular virus corona dan akan mematuhi anjuran pemerintah agar menjaga jarak. Ini semrawut, ini banyak orang yang bingung ini. Bapaknya sendiri gak ikut bergerombol?
Misalnya nomornya masih jauh. Sementara itu, Kepala Kantor Pos Kebonrojo Surabaya Dino Aryadi menduga
Kerumunan di kantor pos Jalan Jawa ini terjadi karena
Kurangnya informasi yang diperoleh penerima BLT mengenai jadwal pembagian.
Di Gubeng ini karena mungkin mereka informasinya terbatas sehingga mereka datang secara bersamaan.
Sementara kalau di lokasi yang lain sebenarnya sudah dijadwalkan.
Dino menambahkan keadaan berbeda terjadi di kantor pos Kebonrojo dan Sidotopo yang justru terkendali.
Mereka pun berupaya mengantisipasi adanya kerumunan warga dengan membagi jadwal penerimaan dana bantuan sosial.
Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.